Pemain timnas Indonesia Elkan Baggott masuk dalam daftar pemain Ipswich Town yang memiliki nomor punggung untuk musim kompetisi 2022.
Dikutip dari rilis resmi klub, Elkan Baggott mendapat nomor punggung 26.
Dalam beberapa pertandingan terakhir, pemain yang berposisi sebagai bek tengah itu kerap mendapat kepercayaan tampil dari pelatih di bawah Kieran McKenna.
Di antara menjadi starting line-up saat Ipswich menjamu Stevenage dan RB Leipzig pada laga pramusim.
kedati sudah mendapat nomor punggung untuk musim dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
2024, belum diketahui pasti apakah Baggott akan selalu masuk ke dalam tim utama skuad berjuluk The Tractor Boys tersebut atau tidak.
Jika berhasil masuk dan melakukan debut, maka Elkan Baggott akan menjadi pemain Indonesia pertama yang bermain di divisi Championship atau kompetisi kasta kedua Liga Inggris.